Kisah pilu datang dari Lalana Laila, seorang bocah perempuan berusia 7 tahun asal Solo, Jawa Tengah.
Sejak berusia 3 tahun, Lana setia menemani ayahnya, Eko Prabowo, menjadi pengemudi ojek online.
Lana terpaksa tidak mengenyam pendidikan seperti anak lainnya karena ayahnya tidak mampu membiayai bersekolah.
Meski demikian, Eko masih menyempatkan diri mengajari Lana membaca dan menulis.
Eko dan Lana tinggal di salah satu kamar indekos berukuran 3 x 4 meter di Kelurahan Banjarsari.
Eko harus berperan ganda sebagai orang tua bagi putri semata wayangnya, sebagai ayah sekaligus ibu.
Sang ibu diketahui telah meninggalkannya sejak Lana berusia 1 tahun.
Sedangkan saya kan enggak, memang sejak saya lahir.
Hidupnya di panti asuhan, jadi enggak ada keluarga, enggak ada yang nungguin.
Mau saya ikut ngajak dia untuk ikut cari rezeki buat dia juga.
Pendapatan pria 43 tahun ini dalam sehari menjadi pengemudi ojek online tidak menentu.
Rata-rata, ia setiap harinya memperoleh pendapatan Rp60.000 hingga Rp70.000 dari 5 sampai 7 kali orderan.
Mengungkapkan ia kerap merasa sedih jika melihat sang anak ikut bekerja bersamanya mencari rezeki.
Setiap Lana terlihat mengantuk atau lelah, Eko memilih pulang ke kamar indekos untuk menemani Lana.
Jadi kalau dia udah mulai bilang capek atau udah tanda-tanda ngantuk gitu ya, saya pulangkan dia.
Saya ajak istirahat dulu.
Saya biar siang itu pasti tidur siang lah.
Sejam, 2 jam.
Dilanjut lagi sore jam-jam 4, 4.30 itu saya keluar lagi.
Eko telah bekerja sebagai pengemudi ojek online sejak 2016 setelah mengundurkan diri dari pekerjaannya.
Beruntung saat ini seorang dermawan bersedia memberikan bantuan kepada Eko supaya Lana bisa bersekolah pada Juli 2023 atau tahun ajaran baru mendatang.
Kondisi yang serba terbatas, Eko tetap menyelipkan doa agar kelak putrinya menjadi orang yang berguna untuk nusa dan bangsa.
Budi Harjo Kusumo, Solo, Jawa Tengah.